Dalam sepekan terakhir, kasus positif COVID-19 di Bali naik lebih dari 100%.
Transmisi lokal klaster rumah tangga dan kegiatan adat diduga memicu kenaikan ini.
Pemerintah Provinsi Bali akan menambah fasilitas kesehatan untuk mengantisipasi virus corona yang semakin luas penyebarannya.
Penanganan COVID-19 Provinsi Bali, pertambahan kasus positif melebihi 100 orang per hari.
Dibandingkan data sepekan sebelumnya, kenaikan ini lebih dari 100%.
Demikian pula halnya dengan kasus kematian per hari akibat COVID-19.
Peningkatannya hingga dua kali lipat dibandingkan pekan-pekan sebelumnya.
Penambahan jumlah kasus positif COVID-19 diduga berasal dari klaster rumah tangga dan klaster kegiatan adat.
Salah satu penyebabnya diduga adalah kelalaian masyarakat dalam menerapkan protokol kesehatan.
Walaupun jumlah kamar isolasi di 17 rumah sakit di Bali.
Baru terisi sekitar 90%.
Pemprov Bali bersiap-siap menambah fasilitas kesehatan.
Kerjasama dengan rumah sakit swasta dan hotel akan menjadi alternatif.
Apa ada korelasi apa tidak dengan kondisi kita sekarang kalau kita lihat sekarang di lapangan.
Masyarakat sekarang sudah hidupnya sudah normal sekali.
Apalagi yang muda-muda yang dari lama sudah tidak bisa berpergian, jalan-jalan.
Dan kita push juga mereka untuk traveling.
Mereka anak-anak muda yang sesungguhnya fisik mereka cukup bagus.
Nah, apa yang terjadi?
Mereka tidak sadar sesungguhnya mereka sedang bawa oleh-oleh untuk orang tuanya, untuk nenek, untuk kakeknya.
Sehingga terjadilah klaster-klaster rumah tangga yang terjadi.